Nanti kita akan bicarakan lagi semuanya.
Mereka semua sedang emosi sekarang.
Milo, sudah jelas sikap keluarga kamu kan?
Kalau dia tidak keberatan,
Ngapain kalian mesti ribut?
Rencana pernikahan tolong jangan ditunda lagi.
Apa pun saya merestuinya, Mat.
Saya harus mempertimbangkan lagi rencana ini.
Mereka aja nggak mikirin kok soal kamu.
Mendingan batalin aja pernikahan ini.
Atau kamu memang sengaja mau jadi budak Juli dan ayahnya? Hah?
Kadi, itu nggak benar, Kak.
Mana mungkin aku bertindak semena-mena sama dia.
Tapi tindakan kamu sangat menunjukkan.
Kalau kamu mau menguasai Milo.
Sama seperti fashionista yang mau.
Kak, tolong Kak.
Jangan mencampur adukan masalah ini dengan bisnis, Kak.
Udah deh, kita pulang.
Itu tunggu dulu, Ma.
Udah ya, Pak?
Mama tidak ingin memperpanjang masalah ini lagi.
Selama ini saya memang menahan sikap angkuh kalian.
Karena memang dari dulu kalian angkuh.
Gak pernah menganggap keberadaan orang lain.
Terserah kamu mau ngomong apa, Ahmad.
Tapi dengan merestui Milo menikah dengan anak kamu,
Itu suatu kesalahan besar.
Saya sudah merendahkan diri untuk bisa berdamai dengan keluarga ini.
Tapi apa yang saya dapatkan?
Asal kamu tahu ya.
Dengan merestui Milo menikah dengan anak kamu.
Itu suatu kesalahan besar dalam hidup saya.
Yang tidak akan pernah lagi saya ulang.
Kenapa semuanya jadi begini, Mil?
Udah kamu tenang aja sayang.
Nanti kita akan bicarakan lagi semuanya.
Mereka semua sedang emosi sekarang.
Milo, sudah jelas sikap keluarga kamu kan?
Pak, aku harap tadi cuma emosi sesaat, Pak.
Tolong cabut semua kata-kata Bapak.
Bapak masih merestui hubungan aku dengan Milo kan, Pak?
Setelah semua perjuanganku untuk hubungan ini sampai ke taraf ini.
Apa Bapak tega?
Dulu kamu sering menjadi korban cacian dan hinaan mereka.
Sekarang mereka melakukan lagi.
Pengorbanan kamu gak sepadan dengan apa yang kamu dapat, Juli.
Kamu bukan Juli yang dulu.
Itu kenyataan yang mereka harus terima.
Cinta memang butuh pengorbanan, Pak.
Dan aku nggak merasa itu sia-sia kalau pada akhirnya aku tetap bisa bersanding dengan Milo.
Bapak mau lihat aku bahagia, kan?
Justru Bapak memikirkan kebahagiaan kamu dalam jangka panjang.
Kamu sadar tuh.
Pernikahan itu melibatkan dua keluarga.
Papa rasa gak ada untungnya kamu menjadi bagian dari keluarga yang tinggi hati seperti mereka.
Harus bisa lebih mengontrol diri. Kalau sudah kacau begini, kan kasihan Milo. Coba Mama pikir, kita bisa kumpul dan tinggal di rumah senyaman ini dari siapa coba? Pah, Mama melakukan ini karena Mama tuh
Memang keluarganya Milo nggak terima, ya mendingan.
Menikah sama Mbak Juli. Tapi Bapak sedih kalau lihat Juli sedih. Pak, Mbak Juli itu cantik banget.
Terkenal, baik lagi.
Pasti di luaran sana udah 1000 lelaki ngantri untuk melamar Mbak Juli.
Tapi yang dia cintai cuma Milo.
Bapak tahu pasti itu.
Pak, tapi buat apa cinta?
Kalau keluarganya Milo hanya bisa menghina anak Bapak.
Kalau semuanya sudah reda, tolong kamu tanyakan sama Yuli.
Apa sih sebenarnya maksud dari si Ahmad?
Aku juga harus cepat-cepat ambil tindakan sebelum semuanya hancur berantakan.
Papa juga heran, kenapa dia tiba-tiba bisa berubah pikiran seperti itu.
Jangan-jangan apa, Bu?
Jangan-jangan ini semua ulahnya Alia, Pak?
Aku harus ke sana sekarang, Pak. Tapi.
Tapi ingat ya, Mil.
Sampai kapan pun, Papa tetap merestui.
Ya.
Makasih, Pak.